Japanese Film Festival 2022 kembali digelar di tiga kota di Indonesia.
Festival yang diselenggarakan oleh The Japan Foundation sejak tahun 2016 ini.
Menghadirkan film-film Jepang kepada masyarakat dunia.
Khususnya di kawasan Asia Pasifik termasuk Indonesia.
Tahun ini Japanese Film Festival atau JFF berlangsung hingga bulan Desember mendatang.
Untuk membahas penyelenggaraan JFF dan juga industri film Jepang secara keseluruhan,
Sudah bergabung bersama kami Fikri Alamsyah, podcaster dari Otaku Box.
Halo, selamat malam Mas Fikri, apa kabar?
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Mas Fikri, kemarin kita ketahui bersama ini Mas Fikri menjadi salah satu tamu undangan ya.
Dalam opening JFF. Seperti apa sebenarnya acara JFF pada tahun ini?
Ya, acara JFF kali ini memang.
Sangat memorable ya. Dan juga highlightnya adalah.
Sebelumnya kita mendapatkan pandemi.
Di mana JFF yang biasa dilaksanakan secara offline.
Akhirnya malah harus berpindah ke online daring gitu selama hampir 2 tahun.
Dan di tahun 2022 ini alhamdulillah.
Kembali lagi kita melaksanakan offline di CGV Grand Indonesia.
Untuk di Jakarta nanti ada dua kota lagi, Makassar dan Bandung.
Jadi yang paling menariknya adalah antusiasme teman-teman penggemar film Jepang.
Meskipun sudah dihantam pandemi, tapi ketika JFF 2022 itu hadir lagi.
Ternyata teman-teman penggemar film-film Jepang tetap membuat.
Tetap datang dan juga men-sold out-kan tiket-tiket film-filmnya.
Apalagi film pertamanya.
And So the Baton Is Passed itu pas saya datang itu sold out penuh semua.
Dan itu sangat senang banget ya akhirnya JFF ini hadir lagi offline.
Mas Fikri, tidak bisa kita pungkiri ya bahwa gempuran.
Film-film atau karya-karya visual dari Korea Selatan ini masuk ke Indonesia.
Sebenarnya eksistensi film Jepang untuk masyarakat atau pasar Indonesia seperti apa sih, Mas?
Ya, memang kalau kita lihat kan produk budaya populer Jepang ini.
Sebenarnya di Indonesia itu yang paling senangi masyarakat Indonesia itu bukan film memang.
Tapi ada tiga, yaitu pertama anime, animasi Jepang, manga atau komik Jepang.
Dan yang ketiga itu J-pop, musik Jepang.
Nah, makanya ketika
Kita film ini masih ibaratnya tuh belum terlalu populer di Indonesia.
Nah, kehadiran JFF ini diharapkan sih bisa lebih mempopulerkan dan juga mengenalkan bagaimana film-film Jepang juga banyak bagusnya loh.
Dan bisa disandingkan dengan film-film Korea Selatan yang sekarang sudah luar biasa juga ya.
Apalagi ketika kita melihat Parasite sudah menang Oscar.
Dan memang kalau di Indonesia sendiri kan pasar Korean Wave itu lebih banyak kalau nggak K-pop, drama dan film gitu.
Jadi memang ada perbedaan yang signifikan.
Signifikan antara pasar produk budaya populer Jepang di Indonesia dan juga pasar produk budaya populer Korea.
Tapi saya melihat antusiasme teman-teman di acara Japanese Film Festival ini tidak bisa dipungkiri.
Memberikan suatu apa yang namanya kayak harapan bahwa ke depannya produk-produk film Jepang pun juga bisa eksis gitu di Indonesia dan juga di dunia.
Karena kalau film film Jepang baik yang anime ataupun seperti drama percintaan begitu.
Kalau waktu saya kecil, Mas Fikri, ini tahun 90-an sampai 2000-an saya masih nonton ya karya visual dari Jepang.
Tapi kalau anak anak sekarang kan lebih banyak, setidaknya sampelnya adalah lingkungan di terdekat saya.
Lebih banyak menonton drakor atau drama Korea.
Sebenarnya apa sih menurut Mas Fikri yang berbeda, yang menarik, yang bisa dalam tanda kutip dikapitalisasi dari film-film Jepang di hari ini?
Kalau film-film Jepang tentunya yang paling menarik bagi saya adalah bagaimana cara mereka menceritakan budaya mereka ya, lifestyle mereka, gaya hidup masyarakat.
Jepang itu dengan detail dan mengambil nilai.
Nilai uniknya gitu. Jadi kita merasa ada sesuatu.
film film jepang tentunya yang paling menarik benar benar adalah film film jepang
Yang paling penting sebetulnya bagi saya adalah setiap negara.

Sendiri, Jepang punya ciri khasnya dengan si
Cerita keluarganya misalnya, tentang drama persahabatannya gitu.
Dan itu mungkin salah satu hal yang perlu untuk dilihat karena Jepang mempunyai kekuatan dari narasinya ya.
Cerita-ceritanya sangat unik dan sangat membuat relate dengan hati kita gitu, dengan keadaan di sekitar kita.
Dan yang paling penting sih adalah akses ya. Akses bagaimana film-film ini bisa didistribusikan secara luas gitu, secara masif.
Jadi memang kebanyakan film-film Jepang ini kan berbeda dengan Korea Selatan yang aksesnya itu sudah sangat besar, yang sudah sangat global.
Film-film Jepang tuh masih bisa kita anggap masih terlalu takut gitu untuk pergi keluar.
Meskipun pada sekarang kita sudah bisa melihat banyak film-film Jepang yang sudah tayang di global dan mulai sukses.
Kayak misalkan di tahun ini ada Drive My Car yang berhasil memenangkan Piala Oscar di kategori Best International Feature Film.
Jadi ada harapan untuk film Jepang tuh bisa mengkapitalisasi keuntungannya dan bisa nge-catch up apa yang sudah didapatkan oleh Korea Selatan saat ini dari skena film.
Mas Fikri terakhir.
Sebenarnya tidak ingin terakhir ya, tapi karena sisa durasi kita masih bisa ngobrol di lain waktu.
Tapi terakhir, ini apa sebenarnya misi kebudayaan seperti apa yang ingin dicapai ketika ada rangkaian Japanese Film Festival pada tahun ini?
Ya, saya rasa Japanese Film Festival ini memang tidak hanya ingin menampilkan film-film atau memperkenalkan film-film Jepang kepada masyarakat Indonesia gitu ya.
Tapi juga mempunyai misi diplomasi publik atau diplomasi budaya mereka.
Untuk mempererat hubungan atau untuk membuat masyarakat kita tuh semakin mengenal Jepang lebih dalam, mempererat persahabatan.
Dan juga kita bisa mengetahui nih apa sih yang saat ini masyarakat Jepang sedang populer, yang sedang dilaksanakan oleh mereka gitu ya.
Kemarin itu ada ucapan dari Duta Besar Jepang untuk Indonesia yang mulia Bapak Kanasugi Kenji itu.
Harapannya, saya sepakat sekali dengan harapan beliau bahwa sebenarnya di rangkaian acara Japanese Film Festival ini.
Diharapkan ya kita bisa mempererat lah hubungan antara Jepang dan Indonesia, terutama di industri film gitu ya, dan industri budaya populer secara umum.
Gitu, Mbak Dea.
Baik, semoga masyarakat ini bisa menerima karya karya visual dari Jepang.
Tentunya seperti Mas Fikri juga menjadi salah satu podcaster Otaku Box ini menyampaikan hal-hal baik budaya Jepang.
Terima kasih Mas Fikri sudah bergabung bersama kami dalam Showbiz Corner pada malam hari ini.